Dan selanjutnya kita akan pantau seperti apa data persebaran terkini dari COVID-19 di Indonesia.
Ini dia, kita punya datanya. Hingga Sabtu sore ini ada kasus COVID-19 di Indonesia bertambah.
1.000 atau 3.000, maksud saya 3.308 orang.
Sehingga menjadi lebih dari 169.195 orang yang kemudian terkonfirmasi positif COVID-19.
Sementara itu ada 122.802 lebih orang yang dinyatakan sembuh dan yang meninggal.
Angkanya mencapai 7.261 orang.
Angka ini harus menjadi pengingat kita untuk selalu menerapkan protokol kesehatan.
Jangan lupa untuk selalu mengenakan masker, jaga jarak aman.
Karena itulah cara kita untuk menunjukkan bahwa kita saling jaga.
Kita sayang dengan keluarga, kerabat, dan juga pastinya sayang.
Sayang dengan diri kita sendiri.